Kabar duka menyelimuti tim sepak bola asal Malang, Arema FC.
Kiper senior mereka Ahmad Kurniawan meninggal dunia setelah menjalani perawatan intensif di rumah sakit selama 2 pekan.
Kiper senior Arema FC, Ahmad Kurniawan, menghembuskan nafas terakhir Selasa sore di Rumah Sakit Syaiful Anwar, Kota Malang, Jawa Timur.
Kakak kandung Kurnia Meiga ini meninggal setelah menjalani perawatan intensif selama 2 pekan akibat sakit jantung.
Kabar meninggalnya kiper yang akrab disapa AK-47 ini langsung menyebar luas.
Ratusan Aremania pun memadati Rumah Sakit Syaiful Anwar, Kota Malang.
Pelatih dan para pemain Arema juga datang untuk memberikan penghormatan terakhir.
Saya jam 5 lebih ya, jam 5 lebih saya dikabari sama Aji, salah satu manajemen.
saya berkembang saya berkembang
Langsung tidak tahu. Kita mengikuti dari karena dari keluarga, dari beberapa manajemen juga.
Perkembangannya sudah membaik, bergerak-gerak, tapi belum siuman, itu aja yang saya tahu.
Ahmad Kurniawan bergabung dengan klub Singoedan pada tahun 2006.
Sempat hijrah ke Persik Kediri dan Semen Padang, Aka kembali bergabung dengan Arema pada tahun 2010 lalu.
Bersama Arema, Aka pernah menjadi juara Copa Indonesia 2006 dan menjadi runner-up Indonesia Superliga di tahun.
2011. Dia menampilkan performanya sebagai penjaga gawang nomor satu.
AK itu selalu menyampaikan dan berbicara kepada saya mengatakan,
Om, marahin pemain Om. Ini bukan kita Om, ini bukan Arema.
Jadi dengan caranya AK itu sudah menjadi lebih dari Arema yang ada di Malang.
Jenazah Ahmad Kurniawan langsung dibawa ke Jakarta untuk dimakamkan di kampung halaman.
Malang.